Kamu gak mau telepon Elsa?
Kemarin itu dia sedih sekali loh, Pa.
Karena kamu marah sama dia.
Ya, aku tahu Elsa memang salah besar.
Dan kalau memang betul itu anak aku.
Aku akan bertanggung jawab, Elsa.
Aku akan biayain anak ini dan juga kamu.
Tapi kalau seandainya anak itu bukan anak aku.
Aku akan buktiin.
Kalau aku nggak selingkuh sama Ricky.
Dan aku juga akan buktiin.
Kalau cuma kamu satu-satunya laki-laki yang aku cinta.
aku akan buktiin
aku akan buktiin
Tunggu, tunggu. Terima kasih, Prof.
Diminum obatnya ya, Pak.
Alhamdulillah. Oh iya, Ma. Kita siap-siap ya.
Sebentar lagi Al sama Andin mau jemput kita.
Kamu gak mau telepon Elsa?
Kemarin itu dia sedih sekali loh, Pa.
Karena kamu marah sama dia.
Ya, aku tahu Elsa memang salah besar.
Tapi biar gimana pun.
Elsa itu anaknya kamu juga.
Baik dan buruknya itu Elsa anak kita, Pak.
Kamu benar juga sih.
Kamu coba telepon Elsa pakai telepon aku.
Gak diangkat, Pa.
Ya udah coba aja nanti telepon.
Dia nggak angkat telepon dari papa.
Kalau lihat dari peta GPS.
Kayaknya di depan macet, Pak.
Gimana kalau kita lewat jalan alternatif aja, Pak?
Ya, boleh, Pak.
Putar balik di depan aja.
Kayaknya dari tadi di belakang mobil saya.
Apa ini ada hubungannya sama Joshua?
Mereka lima orang.
Saya sendirian lagi.
Saya kalah jumlah.
Keluar lu dari mobil.
Cuma hadapin mereka.
Ada apa ini ribut-ribut ya?
Lu sekarang muter balik dari sini.
Apa ini?
Lu sekarang muter balik dari sini.
Gak perlu ikut campur.
Ini bukan urusan lo.
Bang, ampun bang.
Semuanya muter balik.
Ini bukan urusan lu ya.
Nyaman banget, Mas.
Tumben Randy ngangkat telepon.
Itu di depan ada yang berantem, Pak.
Itu kan Randy.
Pak, pak, pak.
Mas, kamu ngapain sih? Saya mau turun. Mas, mas, mas, kamu ngapain?
Itu Randy nih yang berantem.
Sebentar ya. Tunggu di sini ya, Pak.